Masker wajah menjadi salah satu produk skincare yang paling populer dan digemari banyak orang.
Sering digunakan di sela-sela waktu me time, ternyata ada macam-macam jenis masker yang.
Dirancang untuk memenuhi kebutuhan tipe kulit yang beragam. Kalau aku pribadi, aku lebih suka
Pakai sheet mask karena lebih praktis dan hasilnya pun kalau sheet mask itu lebih
Bagus kalau untuk kulit aku. Personally, aku lebih suka pakai clay mask sih. Nggak terlalu
Suka pakai yang overnight mask karena kulit aku sensitif banget kalau misalnya maskernya.
Nggak cocok atau apa, kayak in the morning muka aku bakal langsung break out atau apa.
Tujuh jenis masker yang sering beredar di pasaran adalah cream mask, clay mask, gel mask,
Exfoliating mask, peel off mask, sleeping mask, dan yang paling praktis yaitu sheet mask.
Masing-masing masker memiliki kegunaannya tersendiri. Cream mask cocok untuk tipe kulit.
Normal dan kering, serta berfungsi melembabkan kulit. Lalu clay mask cocok untuk pemilik kulit.
Berminyak dan membantu menyerap racun, minyak, dan mengeringkan jerawat. Sedangkan gel mask untuk
Kulit sensitif dan memberi efek mendinginkan serta mengurangi kemerahan di kulit. Selanjutnya ada
Exfoliating mask yang baik untuk mengangkat kulit mati dan kotoran di pori-pori yang dapat mencerahkan kulit.
Peel off mask mengatasi jerawat dan komedo. Ada pula sleeping mask atau masker yang digunakan.
Semalaman saat tidur untuk membantu menghidrasi kulit secara menyeluruh dan mendalam. Dan yang
Terakhir adalah sheet mask, masker untuk semua jenis kulit yang gampang digunakan tanpa harus.
Dibilas. Namun dengan banyaknya macam masker, bagaimana cara memilih masker yang sesuai?
Kebutuhan atau jenis kulit? Jadi harus tahu dulu ya, kulit kita jenis apa. Kulit kita jenis yang
Normal atau jenis yang tidak normal. Artinya tidak normal itu bermasalah. Bermasalah itu bisa ada
Penyakit kulitnya, atau ada jerawatnya, ya, atau kulit kita sensitif. Kulit yang sensitif ditandai
Dengan keluhan stinging atau keluhan perih atau keluhan beruntus atau merah pada saat kita
Mengaplikasikan sesuatu di atas kulit kita.
Namun, jika membeli produk kini harus berhati-hati. Dikarenakan ada banyak beredarnya produk kosmetik.
Ilegal dengan bahan dasar yang dapat membahayakan kulit. Untuk memastikannya, Anda dapat mengikuti.
Beberapa langkah berikut. Pertama, cek kemasan. Pastikan kemasan produk dalam kondisi baik.
Kedua, cek label. Baca informasi produk yang tertera pada label. Ketiga, pastikan produk.
Memiliki izin edar dari Badan POM dan bisa dicek melalui aplikasi. Dan terakhir, pastikan produk.
Tidak melebihi masa kadaluarsanya. Nah, kalau saya punya tiga macam masker di rumah, yaitu yang
Pertama adalah clay mask, di mana ini membantu membersihkan pori-pori secara mendalam. Yang
Kedua adalah sleeping mask, di mana mask ini membantu menghidrasi kulit sehingga kulit kita
Semakin lembut. Dan yang terakhir adalah cream mask, di mana cream mask membantu untuk mengurangi kemerahan.
Di antara semua masker, pilih yang mana? Diah Ayu Lestari, Himawan Amri, Jakarta.